Kamu juga sih.
Kalau kita boleh kebanyakan kejemur mentari.
Nanam kangkung di kampung.
Kamu kenal sama dia nggak?
Kita ketemu waktu di Amerika.
Dan aku cari-cari rumah, nomor rumahnya.
Aduh, ya ampun.
Dasar laki-laki kurang ajar.
Nggak tahu dia untung dia.
Supaya nggak ada yang mati.
Tapi sekarang lihat tuh.
Lihat tuh Popi.
Kalau misalnya beneran mau selingkuh.
Harusnya sama yang anak kecil dong.
Misalnya sumur.
Kalau enggak lebih muda dari Nak.
Jadi lebih cantik.
Lebih segar, lebih fresh, lebih seksi.
Kalau ini mah sama tuanya, sama Mami.
Mami mah gak kalah.
Setuju kan, Mami?
Aduh, Mami kenapa tidur di situ?
Wah, ndak tahu.
Mami tidur di situ.
Biar diliatin orang-orang kan?
Jadi naknya malu, papi malu.
Minta digendong kan sama papi?
Papi udah gak ada.
Aduh, Mami diliatin orang malu.
Jangan tidur, bangun.
Kamu ah?
Kita mau ngangon kebo.
Bilang aja lu mau bolos.
Benar itu Abi.
Pak Kepala Sekolah yang ganteng.
Yang kepalanya botak.
Mau bolos sekolah tak iya. Tapi si Abi ini mau kita ajar.
Jalan-jalan Pak Kapsek.
Merah. Sampean ini mulutnya mau tak rujak cingur ini.
Tunggu apa lagi, Pi? Kurung aja tuh si Abi. Udah jelas-jelas dia pengen bolos sekolah.
Gentong, sekate-kate amat lo sama temen gue.
Emang lu kata dia ayam apa pakai acara dikurung-kurung segala?
Kenalin ya, Aa Tony ini fotografer yang sangat profesional.
Penyanyi dangdut, bintang sinetron, penyanyi pop, semuanya pernah difotoin sama dia.
Iyalah, emangnya kurang lebih segitulah artis yang udah saya fotoin.
Ya, baru Britney Spears mah kecil. Itu waktu SMP saya udah potret dia.
Tau nggak Olga Saputra? Ya itu sekarang yang udah sering saya foto.
Tony ganteng deh.
Apa-apaan sih?
Denger ya, Alto ini cowok gue. Jadi lo semua jangan pernah macem-macem sama dia.
Aduh, Mami pelan-pelan. Aduh, tuh kan. Aduh, pantat Mami sakit ya.
Maaf ya Mami ya, abis Mami berat sih, siapa suruh. Harusnya diet dong.
Nah, sekarang waktunya Nak untuk mikir. Mau telepon siapa? Polisi nggak mungkin karena tidak ada kriminalitas.
Aku ini yang aku di sekolahnya Abi, di sekolahnya Abi.
Ih, jawabnya ragu-ragu gitu, yang benar dong. Ah, ketahuan. Ayah nggak puasa ya?
Puasa, aku nggak bohong.
Ongko yang bener.
Nah, makanya sekarang jawabnya beneran dong. Soalnya kalau lagi puasa itu nggak boleh bohong.
Iya, yang aku bohong aku lagi di sekolahnya Tita.
Hah? Ayang lagi ngapain di sekolah Tita?
Nak tahu sekarang Ayang lebih suka sama ABG ya? Ngaku.
Ya enggak, ya enggak. Aduh, si Tita lagi. Aku mah gak suka sama dia, Yang.
Itu anak Marisi, rese. Aku mah gak suka beneran ya.
Kamu jangan nyangka aku yang enggak gitu dong ya.
Ya makanya sekarang jawabnya yang jujur.
Ingat ya sayang ya, kalau orang lagi puasa itu dilarang berbohong, apalagi sama pacar.
Sekarang jawab yang sebenarnya. Ayang lagi ngapain di situ?
Iya, yang aku jujur deh. Aku motoin temen-temennya yang.
Apa sih punya hobi kok aneh banget? Orang lain tuh hobinya membaca, masak, kayak renang, kayak.
Kamu hobinya bohongin pacar sendiri.
Pokoknya Nda nggak mau tahu, harus nyampe sini sekarang juga.
Aduh, Yang, lagi puasa kamu ngapain sih, Yang? Aduh, kamu tuh aneh-aneh aja deh. Ah.
Sayangku, ntar aku jelasin kenapa mesti begini. Tapi pokoknya dengerin ya, ini yang penting.
Mami nak pingsan, terus sekarang masih lemes. Jadi nak butuh banget bantuan kamu. Tolong ke sini ya, sekarang.
Aduh, pingsan. Aduh, yang udah tahu mama kamu tuh udah tua, diajak muter-muter mau lagi puasa lagi.
Aduh, Yang, kamu tuh jangan ngaco deh, Yang.
Ayang, bukan itu masalahnya. Udah, kalau
Dijelasin ntar pulsanya habis lagi, nggak bisa telepon papi. Pokoknya sekarang juga harus ke sini, ngerti? Sekarang juga.
Deh, iya deh, aku sana ya, Yang ya. Ya, ya, ya, ya, ya. Ya, dadah.
Ah, mereka udah siap di foto yuk.
Tita, maaf ya, aduh, nggak bisa sekarang fotonya ini emergency banget. Besok aja ya.
Gak bisa, A. Mereka udah bayar, jadi mesti sekarang fotonya.
Kita nggak bisa juga, ini emergency ya, tolong.
Tony, kamu bisa nggak sekarang nemuin ibu?
Aduh, emangnya penting banget ya, Bu ya?
Iya, penting banget loh, Tony. Karena ini menyangkut nilai kelulusan kamu.
Oh, iya deh kalau emang soal kelulusan biar saya datang, Ibu, bener deh.
Ya udah, Ibu tunggu ya.
Tita, maaf banget ya Tita ya. Bener-bener nggak bisa. Besok aja gimana fotonya ya? Maaf ya.
Jangan marah. Kita merem deh, merem deh. Jangan ngintip ya.
Hitung sampai 3.
Kita jangan marah. Lagi puasa nggak boleh marah-marah ya.
Atau ini pergi nitip.
kamu juga tita
Juga sih.
Kalau kita boleh kebanyakan kejemur mentari.
Mau ditanya, kamu kenal sama dia nggak?
Kita ketemu waktu di Amerika. Dan aku cari-cari rumah, nomor rumahnya, tapi rumah alamatnya nggak teratur. Kenal nggak?
Waduh, jangan-jangan dedemenan Kevin waktu di Amerika nih.
Gimana, kenal nggak?
Halo, selamat siang, Om.
Bisa bahasa Indonesia? Jangan panggil Om dong. Anwar. Bahasa Inggrisnya Anwar, anti perang.
Jongkrupis.
Ah, mau ditanya, kamu kenalan sama dia nggak?
Oh, kenal ya.
Ya bukan kena lagi.
Nikmat, mantapnya dunia.
Nih, kalau kita lagi puasa nih, duduk-duduk di sini terus nih, nyantai toh kagak. Udah tempatnya enak, mallnya adem, nyaman, terus lagi tuh sofanya empuk. Enak banget dah.
Iya nih, Abi juga jadi ngantuk.
Coba ya, kalau setiap hari kita nongkrong di sini selama bulan puasa, pasti puasa kita bakalan jadi menang.
Kalau Yuke bulan puasa begini tuh Yuke sedih banget. Yuke sakit hati. Hati Yuke tuh bagaikan teriris-iris.
Emangnya ngapa sih emak bapak lo awarahum ya pas lagi mau puasa?
Bukan begitu, Tes. Kalau bulan puasa begini, apalagi mau deket Lebaran, Yuke tambah sakit hati. Soalnya Yuke disuruh bikin dodol sekuali gede, tanya. Yuke kan capek.
Gak nyambung ya kali.
Please, silakan duduk.
Saya mau ganti pakaian dulu. Mau pakai parfum. Nggak enak dong, tamu dari jauh, saya kurang wangi.
It's okay, Anwar. Kamu masih kelihatan lumayan
Kamu jangan gitu, hati saya jadi deg-degan.
Eh, Neng, mendingan lu kudu jelasin dulu sama gue.
Ada apa, Mbok?
Kurang ajar Belanda gile manggil gue mbok.
Sebelum lu begatel-gatel sama tuh beruang kutub, mendingan lu jelasin sama gue, sebenarnya lu masih Kevin ada apa?
Si Kevin tuh dedemenan gue tau.
Wah, susah deh ngomong sama Belanda gila kebanyakan.
Lu tahu ya, si Kevin tuh dedemenan gue. Dedemenan itu is love, my darling.
Saya ngerti. Jangan khawatir dong. Itu kita cuma teman-teman aja. Teman-teman.
Waktu di Amerika, dia itu tukang cuci piring. Aku waitress, waitress tahu nggak waitress?
Peter aja kagak tahu, tahu gue.
Dan saya sebenarnya ada tujuan ketemu sama saudara saya.
Kalau lu ada apa-apa sama dedemenan gue.
Tony, tugas kamu harus cepat diperbaiki. Saya sudah memberi catatan kepada kamu untuk memudahkan kamu.
Ibu berharap 2 hari lagi kamu cepat mengembalikannya ke ibu.
Karena ibu akan cepat pula memberi nilai ke kamu.
Oh, nggak apa-apa, Bu. Bu.
Bu, kalau gitu saya betulin tugasnya ya. Saya cepet-cepet terus saya kembali lagi ke Ibu.
Permisi ya, Bu ya.
Tony, jangan lupa ya 2 hari lagi.
Ya, permisi, Bu.
Ya itu masalahnya. Keluarganya dia tuh cuma saya tok sendiri. Justru itu kalau sampai nggak ketemu saya gimana dia? Nggak ada siapa-siapa di sini.
Sabar, Pak Zon, nanti juga dia telepon. Yang penting sekarang dia sudah sampai Jakarta.
Iya. Ngomong-ngomong, Pak Zon sudah lihat foto terbarunya dia belum?
Lah ya itu. Saya belum pernah lihat fotonya dia yang terbaru. Tapi kalau saya pikir-pikir dia pasti agak kebule-bulean.
Sebab ibunya orang bule. Beda sama saya. Kalau saya kan ibu saya orang Sragen. Udah butek, pesek, bisulen lagi.
Yang kenceng kayak biar nak denger, biar orang lain juga denger nih yang di mall ini. Jadi tahu kalau Papina lagi selingkuh.
Ayang, kenapa sih hobinya bikin pacarnya ngambek? Orang pacaran tuh senang-senang, jangan kayak begini.
Nah, disuruh duduk nungguin kamu di mall sendirian, malah diliatin orang lagi. Aduh, nih ibu-ibu ngapain sih cengar-cengir.
Papi lagi selingkuh.